Para pekerja ini sedang menyiapkan tata letak Al-Quran.
Dan mewarnai huruf-huruf dalam Al-Quran sesuai dengan tanda bacanya.
Setelah itu, di bagian lain ada para pekerja yang melakukan
Quality control tata letak Al-Quran sebelum masuk ke percetakan.
Kantor yang berada di Babakan Sari Kiara Condong, Kota Bandung ini
Bisa menjadi salah satu destinasi wisata yang menarik.
Karena memberi pengetahuan di balik pembuatan Al-Quran.
Nah, bagian yang kita ingin perlihatkan di sana bagaimana adab kita.
Memperlakukan mushaf ini.
Misalnya saja setiap karyawan yang kebagian memproduksi mushaf itu.
Diwajibkan dalam keadaan suci, jadi berwudu.
Kemudian juga mereka menempatkan hasil cetaknya itu.
Nggak boleh langsung nempel di lantai, harus ada papan.
Yang bisa menyangganya gitu ya, supaya nggak langsung ke tanah.
Setelah dari area kantor, wisata Al-Quran lanjut ke bagian produksi.
Berada di lahan seluas 4.000 meter persegi,
Pertama, kita melewati tumpukan kertas ukuran A0.
Yang akan digunakan sebagai bahan kertas Al-Quran.
Lalu kita akan masuk ke dalam pabrik.
Di sana terdapat mesin cetak empat warna dengan kapasitas 10.

Lalu sekitar per 50 lembarnya akan diperiksa menggunakan kacamata pembesar.
Untuk mencari kesalahan-kesalahan hingga ke bagian terkecil.
Setelah itu, pada pemeriksaan kedua, Al-Quran diperiksa kembali setiap lembarnya.
Kali ini dengan keahlian khusus.
Tergantung jumlah cetakannya.
Kalau nyetaknya 15.000 ya sehari bisa.
15.000 itu. Kang, kenapa meriksanya bisa cepet banget kayak gitu sih, Kang?
Ya mungkin karena sudah terbiasa itu.
Kalau awal kan masih belajar gitu.
Karena sudah terbiasa jadi.
Alhamdulillah itu terbiasa itu.
Proses selanjutnya adalah mesin lipat dengan kapasitas 4.000 lembar dalam satu jam.
Lembar Al-Quran yang sudah dilipat kemudian dibagi ke dalam mesin susun agar tersusun sesuai dengan halamannya lalu dijahit dan dirapikan lagi ujung-ujung halamannya menggunakan mesin pemotong.
Setelah itu bagian sampul Al-Quran dicetak dan dengan menggunakan mesin disatukan antara sampul dengan lembaran Al-Quran.
Wisata Quran ini sudah dirintis sejak 2013.
Dan hanya dibuka selama

Jumlah pengunjung maksimal bisa mencapai 150 orang perharinya.
Namun di masa pandemi ini pengunjung dibatasi hingga maksimal 20 orang.
Setidaknya ada 17 tahap yang harus dilalui satu buah Al-Quran dari awal hingga akhir.
Dan di tempat wisata Al-Quran ini, saya baru menyadari bahwa perjalanan Al-Quran bisa sampai di tangan kita begitu panjang.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa.